Sebanyak 20 pasangan berbagai usia mulai dari 20 tahun hingga 65 tahun mengikuti nikah masal gratis.
Pada Rabu siang. Nikah masal ini digagas oleh Ikatan Alumni SMAN 1 Gombong untuk menyambut
Hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia. Motivasinya apa, Mas? Suruh orang tua. Suruh orang tua ya. Tapi ikhlas gitu menjalani, Mas ya.
Seluruh pasangan nampak bahagia ketika duduk berjajar di pelaminan secara bersamaan. Selain
Bisa melangsungkan pernikahan secara gratis, para pasangan ini juga mendapatkan uang.
Saku dan sejumlah fasilitas lainnya. Tim Liputan CNN Indonesia.